Sementara itu Polres Sukabumi memasang 16 CCTV tambahan untuk memantau arus lalu lintas wisata.
Polisi juga akan melakukan aturan one way di jalur wisata sepanjang pantai Pelabuhan Ratu.
CCTV yang tersebar mulai dari perbatasan Bogor hingga lokasi wisata pantai dipasang untuk memantau kepadatan arus wisata Lebaran.
Polisi pun melakukan aturan one way bagi pengendara yang hendak menuju ataupun pulang dari obyek wisata pantai.
Sistem one way di jalur wisata sepanjang pantai Pelabuhan Ratu diterapkan untuk mencegah terjadinya kemacetan parah.
Berapa titik simpul pengurai kemacetan telah disiapkan dalam rekayasa lalu lintas.
Tugas memprediksi kepadatan arus wisata akan terjadi di hari kedua Lebaran hingga 4 hari mendatang.
Personil gabungan dari Polres Sukabumi dipersiapkan untuk mengamankan wisatawan pada libur Lebaran.
16 CCTV, ada 16 CCTV.
Baik dari utara sampai dengan selatan ini.
Untuk antisipasi wisata, kita buat simpul di Gunung Butak.
Kita akan simpul dari Pelabuhan Ratu kita buatkan one way.
Terus nanti dari pulang dari wisata, one way juga arah ke Polres.